Tahun ajaran baru sekolah akan segera dimulai.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan mengeluarkan peraturan yang melarang
Pelaksanaan masa orientasi siswa yang melibatkan siswa sebagai panitia utama.
Pelantikan anggota baru dalam ekstra kulikuler juga dilarang oleh dilakukan siswa senior tanpa melibatkan guru.
Untuk menghindari praktek perpeloncoan, pelecehan, dan juga kekerasan terhadap siswa baru.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan mengeluarkan peraturan yang isinya.
Dengan tegas melarang pelaksanaan masa orientasi siswa yang melibatkan siswa sebagai panitia utama.
Peraturan ini di antaranya berisi instruksi agar Kepala Dinas Pendidikan setempat.
Untuk mengantisipasi dan memastikan tidak ada perpeloncoan di dalam maupun di luar sekolah.